Hingga saat ini, belum ada kepastian tentang keberangkatan ibadah haji.
Meski begitu, kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Mengaku sudah mempersiapkan semua kebutuhan haji.
Skenario mitigasi pemberangkatan dengan skema kuota 40, 30, 20, 5, dan 2,5% sudah dijalankan.
Belum ada informasi keterkaitan dengan pemberangkatan ibadah haji.
Yang namanya jamaah haji itu sudah mengadakan vaksin 2 kali.
Secara administrasi kami juga sudah mengadakan pengumpulan paspor, sudah scanner.
Sudah semuanya sudah siap.
Ketika pemerintah saat itu nantinya itu memberikan kuota kepada kita.
Itu akan siap untuk menjalankannya.
Sejumlah jemaah calon haji di Jawa Timur mengaku pasrah.
Sebelumnya, jemaah sudah mendapat vaksinasi produksi Sinovac.
Sementara dari informasi yang mereka terima, vaksin haji harus sudah terdaftar di WHO.
Yakni vaksin produksi Pfizer dan AstraZeneca.
Mereka berharap pemerintah bisa memberikan informasi lebih lengkap kepada jemaah.
Tujuannya agar mereka bisa mendapat kepastian keberangkatan.
Lebih awal. Sebagai manusiawi tentu saja ada rasa penyesalan ya, rasa kecewa.
Tapi kan ini tidak hanya terkait dengan Indonesia.
Karena juga sangat terkait dengan pemerintah Saudi.
Lobi pemerintah terhadap pemerintahan Saudi itu bagaimana.
Karena jika ada lobby yang baik sehingga ada hubungan emosional antara pemerintah dengan
Indonesia dengan Saudi mungkin ada peluang-peluang yang lebih besar untuk itu.
Kami berharapnya itu seperti ibadah tahun-tahun sebelumnya gitu ya.
Bulan Februari ya itu kita sudah dapat info.
Kita akan berangkat tahun ini, itu misalkan ya. Sehingga kita bisa prepare gitu. Kalau
Sekarang ini kan seolah-olah, Mbak ya, seolah-olah itu sangat sangat pasif itu.
Kemenag ataupun dari kita nunggu-nunggu gitu.
Saya ini perlu cuti, enggak sebulan sebelumnya.
Gitu kan, untuk ngajukan surat cuti administratif segala macam.
Nah, itu yang ya nggak bisa kita, Pak besok berangkat.
Gitu, nggak bisa juga.
Jadi kita harapannya itu pemerintah maupun pihak-pihak terkait ya.
Agen segala macam itu lebih intens.
Jamaah calon haji Jawa Timur juga berharap ada vaksinasi.
Khusus bagi calon haji sesuai dengan ketentuan WHO dan Kementerian Agama Arab Saudi.